Bencana banjir yang melumpuhkan sebagian wilayah di ibu kota ternyata membawa berkah tersendiri bagi segelintir orang.
Memanfaatkan banyaknya warung makan yang tutup, seorang ibu di Pasar Baru, Jakarta Pusat justru nekat berjualan nasi di tengah banjir.
Meski tidak nyaman, namun dagangan sang ibu tetap laris diserbu para pembeli.
Di saat hampir semua warga memilih menghindari banjir, namun tidak bagi Rofah, seorang ibu penjual nasi.
Di tengah genangan air di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat pada Kamis, Rofa menjajakan lapak dagangannya berupa nasi yang digelar hanya menggunakan meja dan etalase.
Tak biasa memang, namun dagangannya berupa nasi dan lauk pauk justru laris diserbu pembeli.
Para pembeli pun rela menyantap makan siang dengan kondisi kaki terendam air.
Merasa terbantu dengan ibu jualan nasi di sini. Meskipun dengan basah-basahan kayak gini, Mas, nggak jadi masalah, Mas.
Banyaknya warung makan yang tutup akibat banjir diakui Rofah membawa berkah tersendiri bagi dirinya.
Karena kan banjir nih, biasanya kalau orang nggak ada yang jualan.
Jadi ya kita punya inisiatif, memang saya kan tiap hari jualan.
Jadi ya udahlah buat bantu orang yang nyari makanan nggak terlalu jauh.
Banyak yang makan, banyak yang bungkus. Alhamdulillah sih.
Biar kata banjir bawa rejeki gitu.
Dagangan Rofa pun ludes diborong pembeli dalam waktu yang cukup singkat, hanya sekitar 3 jam.
Gali Putra, Jakarta.